Ya, abad ke-21 ini merupakan era teknologi ya. Tidak ada sekarang ini negara yang maju tanpa memajukan teknologinya.
Kita sudah bicara digital di sini, robotik, AI, dan segala macam inovasi yang tentu saja akan mengubah dan juga mempermudah ya kehidupan kita sebagai manusia.
Dan kalau sebuah negara tidak berfokus kepada teknologi, tentu kita akan semakin ketinggalan.
Nah, Indonesia jangan salah, kita ternyata memiliki sebuah lembaga yang memang berfokus kepada inovasi dan teknologi.
Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi yang kita sudah miliki sebenarnya sejak akhir tahun 70-an dan sampai sekarang terus melakukan inovasi dan menerapkan serta mengkaji ya hal-hal yang berkaitan dengan teknologi. Ilmu.
Untuk mewujudkannya, Presiden kedua Republik Indonesia Soeharto.
Membentuk Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT pada tahun 19.
B.J. Habibie yang ditunjuk sebagai kepala BPPT pertama.
Bergerak cepat dengan membangun industri pesawat terbang Nusantara.
Atau yang kini bernama PT Dirgantara Indonesia.
Sebagai ujung tombak pengkajian dan penerapan teknologi nasional.
BPPT banyak mendorong terbentuknya industri-industri baru di dalam negeri dari berbagai bidang.
Kajian dan terapan yang dilakukan para ilmuwan BPPT selalu diawali.
Dan diakhiri dari pemanfaatan yang dihasilkan.
Artinya, inovasi yang tepat guna jadi dasar di BPPT.
Dengan segala capaian dan kapasitas yang telah dimiliki.
BPPT bisa bersinergi dengan lembaga-lembaga terkait untuk terus mewujudkan cita-cita.
Mengubah Indonesia menjadi negara industri yang maju.
Evolusi ya dari lembaga BPPT itu sendiri.
Apa-apa saja ide-ide inovasinya dan juga strateginya ya supaya Indonesia ini ke depan bisa menjadi salah satu negara yang paling unggul dalam inovasi dan teknologinya.
Saya sudah berada di Puspitek ya di Serpong dengan Kepala BPPT Hamam Riza.
Luar biasa nih Pak Hamam ini sudah satu setahun ya sekarang memegang BPPT ya.
Alhamdulillah sudah setahun saya mendapatkan amanah sebagai Kepala Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Tapi sudah cukup lama di BPPT ya?
Nah, mungkin kalau kita bicara BPPT ya, ini terus terang ya Pak Hamam, ini selalu biasanya kan identik dengan sosok seorang Habibie.
Ya, yang kita kenal sebagai wah luar biasa ya.
Pemikirannya seorang ilmuwan dengan inovasinya, roh yang BPPT ini sebenarnya sangat terpengaruhi oleh beliau.
Hamam, setelah menjabat satu tahun ini dan juga cukup lama di BPPT ini, bagaimana perkembangan BPPT ini?
Anda lihat ya? Apakah roh itu masih sama atau bagaimana sekarang setelah almarhum Habibie sudah tidak ada?
BPPT itu adalah legasinya Pak Habibie.
Presiden RI yang ketiga menjabat sebagai Kepala BPPT yang pertama. Saya adalah Kepala BPPT yang ke-10.
Iya. Jadi Pak Habibie 1978 membangun BPPT ini bisa dikatakan sebuah terobosan pada saat itu, pada saat kita Indonesia ingin menjadi negara industri.
Terobosan-terobosan beliau itu kemudian berbuahlah menjadi lembaga yang melaksanakan pengkajian dan penerapan.
Karenanya namanya adalah Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Dan ini memang sebenarnya sesuai dengan Undang-Undang 45 bahwa negara itu harus membangun kemampuannya dengan memanfaatkan ilmu pengetahuan dan teknologi.
Undang-undang sudah menyatakan demikian dan kemudian.
Jadi mau tidak mau ini harus diterapkan.
Jadi BPPT sebagai lembaga pemerintah non kementerian itu menjalankan sebuah amanah untuk menjalankan pengkajian penerapan teknologi untuk menghasilkan inovasi.
Inovasi teknologi yang tentu saja nanti akan bermanfaat bagi Indonesia.
Yang berdaya saing, yang memiliki kemandirian, yang tentu saja akan menghela pertumbuhan ekonomi Indonesia.

Dipikir-pikir itu luar biasa ya.
Tahun 78 kan diresmikan BPPT.
Dan pada saat itu tentu kita masih sangat berbeda ya dunia istilahnya.
Tidak berpikir mengenai inovasi dan teknologi, dan yang paling dekat dengan Pak Habibie tentu saja teknologi pesawatnya waktu itu.
Tapi setelah 41 tahun kalau bisa dihitung berapa jumlah inovasi dan teknologi yang dihasilkan oleh lembaga BPPT ini?
Karena kita tahunya biasanya hanya oh pesawat dan lain sebagainya.
Sebenarnya sangat banyak.
Jadi kalau misalnya kita mau melihat hilirnya, ya, karena kita selalu bicara tentang hilirisasi dari ilmu pengetahuan dan teknologi agar dia betul-betul bisa dimanfaatkan.
Karenanya Pak Habibie itu berbicara tentang filosofinya, yaitu bermula di akhir.
Akhirnya adalah pemanfaatan, akhirnya adalah pengguna, akhirnya adalah pasar ya bagi kemajuan ilmu pengetahuan dan teknologi itu.
Jadi bukan mengaji saja tapi menerapkan.
Karenanya kemudian muncul industri strategis pada saat itu, bergerak di berbagai bidang.
Hanya salah satunya adalah industri pesawat terbang.
Padahal sesungguhnya masih banyak industri yang dilahirkan pada zaman itu.
Seperti elektronika, di bidang telekomunikasi, di bidang industri pertahanan, di bidang engineering, plan, dan lain-lain.
Yang mana BPPT di situ berfungsi sebagai penghela daripada sumber daya manusia yang mampu mengangkat industri ini.
Dan ini ada dari segi sumber daya manusianya.
Dari tahun ke tahun itu sudah semakin banyak.
Ya, semakin banyak ya.
Seperti diketahui, Pak Habibie itu menyekolahkan banyak dari mungkin sebagian besar daripada sumber daya manusia di BPPT.
Untuk mendapatkan pendidikan yang lebih tinggi S2, termasuk saya gitu ya, yang bersekolah untuk mendapatkan S3 ya, hingga sekarang ini menjabat sebagai kepala BPP.
Iya, luar biasa.
Dan ada berapa sekarang yang di bawah Pak Hamam?
Ada 3.000 peneliti dan perekayasa.
Dan ini semua mereka rata-rata insinyur S2 dan lain.
Jadi ada S1, S2, S3.
Salah satu program, dan ini sesuai dengan apa yang menjadi prioritas dalam kabinet ini juga, yaitu pembangunan sumber daya manusia.
Dan kita ingin mendapatkan bahwa BPPT itu nantinya.
Paling tidak ada 2.500 S2, S3 ya dari 3.000 orang.
Saya tertarik yang mengenai Death Valley ini karena yang namanya inovasi ide mungkin ada 10 orang, 10 orang punya ide.
Tapi mungkin nanti hanya satu gitu yang ternyata bisa diterapkan.
Nah, itu kuncinya itu apa?
Memang.
Sekarang ini semua pembangunan, apalagi periode kedua Presiden Jokowi ini kan harus ke soft skills-nya ya.
Ini lebih bukan saja pembangunan infrastruktur yang seperti jalanan dan lain sebagainya, tapi justru dari sumber daya manusianya itu sendiri.
Tapi BPTT ini kan lembaga non kementerian kan?
Bisa ceritakan sedikit bagaimana ini peran posisinya lah.
Istilahnya BPPT dalam seluruh kelembagaan pemerintah dan juga swasta.
Saya pasti juga swasta menggunakan teknologi dan inovasi yang dikeluarkan oleh BPPT.
Itu bagaimana kolaborasinya dan sinerginya?
Jadi kalau kita mengacu kepada undang-undang yang terbaru.
Undang-Undang Sistem Nasional Ilmu Pengetahuan dan Teknologi.
Itu ada 5 penyelenggara ilmu pengetahuan dan teknologi.
Lembaga penelitian dan pengembangan.
Lembaga.
Pengkajian dan penerapan.
Kemudian perguruan tinggi.
Kemudian badan usaha.
Dan lembaga penunjang.
Jadi di antara lima klasifikasi daripada penyelenggara iptek itu.
BPPT adalah salah satunya yang melaksanakan sebagai lembaga pengkajian dan penerapan.
Jadi kita kalau lembaga JIRAP ini kita sebut singkatannya.
Pengkajian dan penerapan.
Itu memang tugasnya adalah.
Dan kemudian mendayagunakan teknologi.
Untuk menghasilkan inovasi.
That's exactly line daripada BPPT.
Dan inilah yang kita laksanakan melalui 7 peran di BPPT ini.
Tujuh peran itu yang pertama adalah perekayasaan.
Itu artinya engineering, kita mendesain, melaksanakan detail engineering design.
Kemudian kita melaksanakan reverse engineering di situ.
Kalau kita ingin melompat cepat.
Ya, kita akan melakukan apa yang sudah berkembang.
Supaya kita bisa mengejar ketertinggalan itu.
Jadi kalau memang ada kebutuhan ya terhadap sebuah produk inovasi.
Ya, contohnya misalnya kita ingin mengembangkan implan tulang.
Kenapa implan tulang itu perlu kita kejar ya kemampuannya?
Karena hampir semua produk implan itu adalah import.
Kita ingin menghasilkan sebuah teknologi, ya, inovasi.
Yang bisa sebagai substitusi impor.
Akhirnya kita membuat sendiri produk implan tulang itu.
Ini berapa persen jadinya sudah made in localnya itu?
Jadi otomatis harganya juga jauh lebih berkurang ya.
Kita masukkan ke dalam e-katalog ya.
Sehingga pengadaannya itu betul-betul sudah transparan dan akuntabel.
Katakanlah kita ada sebuah produk yang sudah memiliki teknologi maju.
Dan kita ingin mengejar itu.
Itu makanya perekayasaan harus dilengkapi dengan clearing teknologi.
Tadi ada tujuh ya.
Perekayasaan, yang kedua adalah clearing teknologi.
Clearing teknologi itu apa persisnya?
Ada sebuah kebutuhan dan kita menginginkan teknologi bisa dipakai untuk memenuhi kebutuhan itu.
Katakanlah untuk bidang energi.
sekarang apalagi kita membutuhkan renewable atau energi bersih energi terbarukan
Atau energi bersih, Banyak bicara tentang bagaimana kita itu bisa menghasilkan ya biogasolin ataupun LPG, bio LPG.
Itu dari kelapa sawit misalnya.
Kita kan punya begitu banyak produksi kelapa sawit.
Dari produksi itu hanya sebagian yang terserap untuk kemudian diubah menjadi biogazolin atau green fuel.
Ya kan, kita hidup di zaman.
Semuanya itu harus ramah lingkungan.
Paling tidak tidak menggunakan fossil fuel ya.
Nah, ini adalah upaya kita.
Kita melaksanakan clearing teknologi terhadap upaya kita untuk menghasilkan biogasolin itu dari kelapa sawit.
Dengan demikian ada lompatan bagi kita.
Untuk bisa memanfaatkan semua hasil-hasil dari kelapa sawit itu.
Seperti diketahui kita adalah net importer untuk bahan bakar minyak.
So, bagaimana kita mesubstitusi impor ini?
Ya kan, menghemat devisa.
Kalau memang kita bisa punya bahan bakar dari sumber daya alam kita sendiri.
Ini adalah hilirisasi sumber daya alam.
Jadi tiga hal yang memang sekarang ini menjadi.
Tujuan kita di dalam pembangunan ini.
Kita menghilangkan impor.
Jadi ada kedaulatan.
Hilirisasi sumber daya alam.
Memberikan nilai tambah.
nilai tambah penting
Kepada sumber daya alam.
Kita tidak akan mengekspor raw material.
Serta kemudian kita harus memanfaatkan teknologi tepat guna.
Yang memang bisa masif digunakan oleh masyarakat.
Di sinilah kuncinya itu adalah BPPT ini.
Badan.
Kajian dan penerapan.
Tadi sudah tiga.
Apalagi tadi kan ada tujuh katanya fokus.
Nah, tadi itu pengkajian.
Nah, kita masuk ke empat peran yang dikategorikan sebagai penerapan.
Pertama adalah alih teknologi.
Kita mengembangkan teknologi yang memang.
Merupakan hasil riset Litbang ya.
Penelitian dan pengembangan.
Itu harus sampai kepada industri.
Industri harus mampu. Supaya tidak.
seperti tidak hanya dilaci saja itu kajiannya
Iya, harus mampu memproduksi itu.
Ini yang sering dibilang sebagai istilah Death Valley.
Karena pada saat kita membawa hasil riset dan pengembangan ke industri.
Banyak yang akhirnya dead on the way.
Terbatas kemampuan kita karena memang perlu selalu sistem inovasi di situ.
Jadi kita ingin menjadi jembatan dalam mengatasi death valley tadi itu.
Lembah kematian dari sebuah produk ataupun invention.
Ataupun pemikiran inovasi yang didapatkan oleh lembaga lembaga maupun masyarakat.
Tapi itu sering terjadi ini bottleneck.
Berapa persen dari pengkajian ini yang akhirnya tidak bisa diterapkan?
Istilahnya itu kan kalau hasil riset yang kemudian ditempatkan hanya di lemari saja gitu.
Tidak sampai Ya. Dan tidak applicable.
Oleh karenanya tadi alih teknologi itu kemudian dilanjutkan dengan proses intermediasi.
Intermediasi bagaimana antara yang menemukan inovasi ini itu bisa match up dengan.
Industri maupun masyarakat.
Itu adalah peran yang kedua dari penerapan, yaitu intermediasi.
Kemudian adalah difusi teknologi.
Kita mendesiminasikan teknologi ini agar dimanfaatkan.
Dan yang terakhir adalah komersialisasi.
Jadi kalau kita bicara tentang inovasi, itu akan merupakan sebuah proses rantai penambahan nilai.
Mulai dari ide yang mungkin bisa menjadi merupakan invensi sampai kepada komersialisasi dari produk itu.
Jadi kalau Desi misalnya you have a great idea mengenai sebuah ide dan membawa ide itu sampai kepada digunakan.
Sampai kepada market.
Sampai kepada industri yang kemudian punya daya saing sehingga bisa berkompetisi dengan negara-negara lain.
Itulah sesungguhnya pengkajian dan penerapan itu.
Dan yang bisa membuktikan bahwa ini berhasil itu komersialisasi.
Bisa diuangkan dan juga bisa digunakan seluas luasnya sehingga bukan saja mendapatkan nilai tambah, tapi ada kegunaannya ya kepada masyarakat.
Tadi saya tertarik yang mengenai Death Valley ini.
Karena yang namanya inovasi ide mungkin ada 10 orang, 10 orang punya ide.
Tapi mungkin nanti hanya satu gitu yang ternyata bisa diterapkan.
Nah, itu kuncinya itu apa?
Dan mungkin ada contoh Hamam yang.
Yang berhasil lah dari laci pengkajiannya itu sampai akhirnya menjadi barang yang digunakan dan komersil.
Jadi saya ingin bicara tentang apa yang dikerjakan oleh BPPT dalam setahun ini ya.
Banyak sekali ide-ide yang kemudian melewati dead valley itu karena kami menemukan industri yang kemudian melakukan komersialisasi dari ini.
Tadi saya sudah bicara tentang implan tulang.
Implan tulang yang kemudian dihilirisasi melalui satu industri di Jawa Timur yang memproduksi implan tulang tersebut.
Kita juga melaksanakan sebuah proses untuk pangan pencegah stunting yang hasil dari karya para peneliti dan perekayasa BPPT.
Yang sekarang ini akan dihilirisasi melalui Indofood.
Dalam hal ini untuk bisa digunakan sebagai pangan alternatif untuk pencegah stunting.
Ini salah satu masalah nih di Indonesia.
Kita masih banyak daerah yang di mana mana anaknya stunting.
Karena kurang gizi dan juga kurang inilah sumber makanan yang memiliki kalori yang tinggi misalnya.
Di bidang lain, saya mungkin bisa bicara di bidang energi ya.
Kita juga menghasilkan sebuah proses dari clearing teknologi.
Sekarang ini lakukan alih teknologi untuk fast charging station.
So dari hasil clearing tadi, ini kan harus dialih teknologikan ke industri tersebut.
Supaya industri itu bisa melaksanakan komersialisasi.
Nanti dari yang namanya stasiun pengisian kendaraan listrik umum ataupun SPKLU.
Ini kalau misalnya tidak dibawa ke sana, itu dia akan jatuh ke lembah tadi.
Jadi salah satu yang tidak digunakan dan ide yang tidak dipakai ya.
Kita kan menghadapi climate change, disruptive technology.
Banyak yang jadi prioritas. Kita mau
Iya banyak. Nah, prioritas.
Imam ini sudah satu tahun di sini, tapi sudah cukup lama di BPPT ya.
Ini bisa melihat evolusinya dan sebagai seorang pemimpin muda yang dengan latar belakangnya juga luar biasa ya.
IT dan lain sebagainya itu.
Apa yang mau dipertahankan?
Semangatnya, rohnya, spiritnya, tapi apa juga?
Innovation atau pembaruan yang dibawa dan yang ingin dibawa ke depan?
Ya, tentu saja BPPT itu sebagai lembaga pemerintah yang memang bergerak di dalam pengkajian dan penerapan teknologi.
Dalam periode ini Pak Jokowi sudah menyampaikan kita ingin melaksanakan pembangunan sumber daya manusia.
Kita ingin melaksanakan.
kita ingin melaksanakan simplifikasi teknologi
kita ingin melaksanakan simplifikasi teknologi
Penyederhanaan birokrasi.
Kita ingin melaksanakan transformasi ekonomi.
Dan itu adalah andil dari BPPT untuk bisa bersama-sama dengan visi dan misi presiden dan wakil presiden untuk kita jalankan.
Jadi BPPT ingin menjadi top notch daripada pengkajian dan penerapan teknologi.
Ingin mendorong semua hal yang memang ini.
Apakah itu yang terkait dengan drone misalnya untuk pengawasan dan surveillance dari kedaulatan negara kita.
Oleh karenanya kita mengejar untuk.
Seperti kita lihat di sini ada dari contoh-contoh drone karena memang sekarang itu semua harus serba teknologi ya. Betul, ya.
Ini salah satu yang dikembangkan.
Ini adalah historically pengembangan dari drone BBPT.
Kalau dulu kita.
Pesawat ya. Sekarang.
Ini pesawat udara nir awak kita sebutnya.
Nah, sebelumnya kita udah pernah mengembangkan tipe-tipe yang kita sebut dengan alap-alap.
Sekarang alap-alap itu sudah berhasil kita komersialisasi melalui industri perusahaan lokal Indonesia ya yang akan memproduksi alap-alap itu. Ya.
Dan kemudian ada wulung misalnya, versi wulung yang kita lihat di sini.
Dan untuk mencapai.
Ini mungkin namanya agak teknis ya ini.
Yang katanya.
Makanya yang terakhir ini namanya adalah.
Ini adalah sebuah roadmap kita untuk menyamai drone-drone yang ada.
Ya, mungkin yang saat ini menjadi benchmarking adalah karena Indonesia memiliki drone dari Cina, yaitu CH-4.
Jadi elang hitam ini nanti akan menyamai drone C.
H4 itu. Ya, nanti lain kali mungkin kita harus lihat.
Nanti saya akan ajak Desi berkeliling melihat beberapa produk inovasi yang saya harapkan akan menjadi terobosan.
Mungkin satu-satu, kenapa solid?
Lembaga Pengkajian dan Penerapan Teknologi sebagai bagian daripada keseluruhan kelembagaan iptek di Indonesia.
Ini akan bersama-sama menggarap sebuah upaya kita menjadikan Indonesia maju.
Jadi solidnya itu juga dari kerja.
Jadi kita solid, kita kompak, kita solid, kita punya respect to each other, kita punya humility untuk bekerja sama. Ya.
Dan merangkul semua pihak yang memang mau bergerak.
Menjadikan inovasi itu sebagai budaya solid.
Ini menarik karena apakah ada reformasi atau perubahan dalam struktur ataupun cara mungkin budaya kepemimpinan?
Gaya kepemimpinan yang diterapkan oleh Hamam selama satu tahun ini sehingga solid ini merupakan salah satu moto atau aspek yang penting?
Contohnya apa saja?
Kita kan memang sebagai pemimpin itu harus memotivasi terus ya.
Sumber daya manusia.
You have to create super team di sini untuk bisa mencapai target-target tadi.
Dan target itu adalah yang memiliki impact.
Jadi kita harus membangun tim itu.
Itu bagaimana? Mungkin ada team building.
Sekarang membangun segala kemampuan di dalam manajemen human capital management. Ya.
Kita menilai setiap kegiatan dari perekayasa itu sekecil apa pun itu berarti bernilai bagi dia ya, untuk dia move up.
Di dalam fungsinya dia itu sebagai perekayasa.
Oleh karenanya saya melakukan penyederhanaan dan transformasi digital untuk mengurus bagaimana seseorang prekayasa itu sejak dia datang pagi hari di sini.
Dia sekarang nggak perlu lagi absensi dengan fingerprint.
It doesn't make sense gitu di zaman sekarang.
Sekarang dia absen pakai mobile phone aja, cukup dengan HP-nya dia.
Yang penting performance-nya kan.
Dan at the end of the day dia akan menyampaikan, ini loh hasil kerjaku hari ini.
Aku bangga terhadap hasil ini.
Ini sudah satu tahun ini kira-kira bagaimana Hamam?
Tentu dari segi walaupun rohnya masih tetap pada semangat inovasi teknologi, tapi fokus yang betul-betul haruslah Indonesia itu miliki.
Kita tidak harus mimpi yang terlalu awang-awang, tapi yang mana yang bisa diterapkan. Indonesia terus terang kan masih ya negara agraris, misalnya kita ketimpangan ekonomi.
Sosial juga masih sangat terasa dan juga kita memiliki problem climate change. Ya.
Harus ada semua itu harus serba ramah lingkungan dan lain sebagainya.
Bisa disebutkan kira-kira?
Kita kan menghadapi climate change, disruptive technology, ya.
Banyak yang perlu jadi prioritas.
Iya banyak. Nah, prioritas.
Itulah jawaban apa yang menjadi fokus dari BPPT.
Jadi kita melihat prioritas riset nasional.
Yang tentu saja karena tadi riset itu, hasil riset itu harus bisa menjadi landasan ilmiah dalam perencanaan pembangunan nasional.
Maka kita fokus pada bidang-bidang prioritas nasional.
Baik itu di bidang energi, dalam bahan bakar nabati misalnya.
Di dalam kita membangun kemampuan kita untuk drone kombatan.
Dalam industri pertahanan.
Ini kita wujudkan dalam bentuk yang namanya flagship inovasi.
Yang dikibarkan di bawah hamam.
Dan bisa kita kibarkan tidak menunggu satu RPJMN baru selesai.
Kalau bisa tahun depan semua itu sudah berkibar flagship-flagship yang di lead oleh BPPT.
Seperti drone untuk medium altitude, long endurance, Male.
Itu kapan kira-kira nanti selesainya?
Kita akan usahakan pada pertengahan tahun ini.
Prototipe yang pertama itu sudah terbang.
Kemudian kita bangun lagi.
Prototipe kedua dan ketiga kita sebut Elang Hitam 2 dan.
Ini sudah bisa melaksanakan misi surveillance dan reconnaissance.
Penting ini karena Indonesia ini negara kepulauan.
Drone ini udah terbang di Natuna misalnya.
Di Laut Cina Selatan.
Ataupun di pulau-pulau terluar.
Dan terdepan untuk menjaga kedaulatan wilayah kita di tahun 2025.
Dan kemudian kombatan.
Versi kombatan yang membawa weapon system.
itu di dua ribu dua puluh dua
Jadi kalau ada misalnya kapal-kapal ilegal yang masuk itu bisa langsung ditangani.
Kalau di acknowledge.
Harus diserang ya diserang.
Untuk mengusir mereka gitu.
Jadi selama ini mungkin ya itu kesulitan Indonesia sebagai negara kepulauan.
Itu adalah menjaga kedaulatannya di.
Apalagi kalau sudah wilayahnya itu dilepas laut.
SDM-nya itu Sumber daya manusia.
Tapi smart innovation-nya juga.
Kita bicara tentang smart city karena ada smart people di situ.
Dan yang terakhir adalah speed.
Jadi artinya apa?
Kita ingin menghasilkan inovasi itu tidak dalam jangka yang terlalu panjang.
Apalagi sekarang dengan teknologi ini kalau sudah 1, 2, 3 tahun terus obsolete ya.
Orang ganti lagi, mungkin ganti teknologinya karena cepat sekali ya.
Jadi memang ada ide dari kita ini.
Kalau Indonesia itu bisa memiliki perkebunan energi.
Katakanlah 1 juta hektar.
Mungkin kita akan mampu mengatasi impor BBM.
Jadi black garlic ini memang kalau kita buka ini warnanya gelap ya.
Karena di hasil hasil.
Satu jelas ini untuk stamina.
Karena banyak vitamin, banyak antioksidan ya.
Kemudian untuk kontrol gula.
Sangat bagus. Kayaknya.
Iya. Darah juga kolesterol.
Kolesterol, tapi juga untuk imunitas kan.
Iya, karena
Jadi bagian dari.
tapi ada satu hal
Energi menghasilkan apa?
Kelapa sawit.
jika fechie ngomong begitu
Bahan bakar nabati untuk biogasolin.
Kita itu kalau memang betul-betul ya menata peta jalannya ini.
Ya Des, itu mungkin kita bisa menghindari impor BBM di masa depan. Dan juga.
Ini kan juga lebih ramah lingkungan ya.
Tapi menurut saya juga yang dengan tingkat produktivitasnya lebih tinggi.
Tidak harus membuka lahan baru kan.
Bisa dengan Optimalkan yang ada. mengoptimalkan lahan yang ada.
Karena ya kita juga tidak mau kan pohon-pohon hutan kita ditebangi.
Kita sedang buat kereta api semi cepat.
Iya dong, harusnya.
Sekarang harus serba listrik.
Ya.
Kemudian kita harus bisa juga membangun kemandirian di bidang light rapid transit LRT.
Jadi LRT Jabodebek itu hasil perekayasaan bersama-sama dengan industri.
Dengan PT Inka ya. Kemudian untuk tracknya itu kita juga menguji bersama-sama dengan Adikarya ya.
LRT Jabodebek itu adalah salah satu kebanggaannya kita karena itu adalah luar biasa dalam peningkatan.
dan ini adalah karya anak bangsa jadi kita juga tidak
Komponen dalam negerinya.
Dan ini tentu saja dari segi terapan ya, dampaknya luar biasa, bisa mengurangi polusi.
Tapi juga bisa meningkatkan mobilitas masyarakat, tidak tergantung dengan mobil pribadi dan lain sebagainya.
Jadi banyak lah ininya efek positifnya ya.
Itu salah satu dari flagshipnya, apalagi?
Kemudian kita ingin juga mengejar ya bekerja sama dengan ITB yang telah berhasil menghasilkan katalis.
Untuk bahan bakar nabati. Ya, kita mengejar biogasoline. Iya, kan. Malah kita pemerintah kan sekarang mau
B50 atau lah.
Jadi memang ada ide dari kita ini, kalau Indonesia itu bisa memiliki perkebunan energi.
Katakanlah 1 juta hektar, itu mungkin kita akan mampu mengatasi impor BBM.

Betul-betul akan mengatasi, akan menyerap. Ini B30 saja sudah menghemat hampir 63 triliun.
Dan apalagi kita sebagai produsen kelapa sawit ya, daripada kelapa sawit kita tidak laku di Eropa. Kan?
Bisa dialihkan untuk menjadi bahan bakar yang jauh lebih ramah lingkungan. Apalagi?
Terus kemudian Des, kita ingin juga yang tadi saya omongkan mengenai bahan baku obat.
Kita itu masih mengimpor.
Ya, padahal kebutuhannya itu setiap tahun sekitar 25 triliun.
Pantesan BPJS-nya juga semakin lama semakin.
Gitu ya. Karena obat-obatannya impor.
Kenapa tidak kita memaksimalkan ya kemampuan kita dalam menghasilkan bahan baku obat untuk obat modern asli Indonesia.
Nah, ini bisa kita lakukan karena sebenarnya.
Raw material untuk bahan baku obat itu banyak sekali.
Justru Indonesia.
Indonesia ini justru ya dari dulu kenapa kita dijajah itu karena kita memiliki raw materials yang memang dibutuhkan ya di seluruh dunia.
Pusatnya itu sebenarnya.
Tapi selama ini kita ekspor saja ininya, raw materialsnya, bahan bakunya.
Ini berkaitan dengan harus menciptakan sesuatu yang memiliki nilai tambah.
Nilai tambah dan substitusi impor.
Coba contohnya salah satu obat yang kira-kira menjadi.
Ya, ini sekarang kita.
ya ini sekarang kita lagi
Coba untuk tanaman obat herbal ini kita memanfaatkan lahan ya untuk menghasilkan tanaman obat.
Dan kemudian dengan teknologi ini akan dirubah menjadi bahan baku obat ya.
Bahan baku obat yang mau kita kuasai adalah yang sifatnya sangat generik sebenarnya.
Mungkin sering udah kita makan.
Amoksisilin, cephalosporin gitu ya. Ini adalah bahan-bahan dasar untuk antibiotika.
Bahan bakunya kita sebenarnya miliki ya.
Tinggal di, kenapa tidak dari dulu ya?
Iya betul. Iya, kita akan coba untuk ke sana.
Dan inilah fungsi clearing teknologinya, kemudian nanti alih teknologinya.
Kemudian kita intermediasi ke industri ya, supaya nanti akhirnya industri.
Dikomersilkan dan bisa kita ekspor ya.
Ini adalah pilot plant fermentasi, salah satu fasilitas di Balai Bioteknologi.
Kapasitas pilot plant ini dari mulai
Dan sampai 2.500.
Liter. Ini fermentasi apa dok?
Jadi ini adalah lanjutan dari pekerjaan di laboratorium untuk fermentasi antibiotik.
Sebagai bahan baku obat.
Setelah di laboratorium optimum, kita bawa pada skala yang
Lebih besar. Ke 75, kemudian ke 500 atau 75 langsung ke 2000.
Jadi nanti hilirisasinya itu ke

satu satunya yang ada di indonesia
maksudnya kita bisa dapatkan
Ada di Indonesia ya?
hingga lima puluh liter
Yang ada di Indonesia.
tapi kalau itu seratus liter

ini hanya seratus liter

ini ada di indonesia
ini hanya seratus liter
Kita harus bisa menemukan, ya kan, kembali ruh daripada BPPT itu.
Back to basic.
Apa sesungguhnya BPPT itu?
Dan kenapa dia memang diperlukan oleh negara.
Dan inilah itu hasilnya adalah inovasi-inovasi yang lahir.

Untuk kemudian mengatasi persoalan nasional.
Mungkin kuncinya itu bukan pengkajiannya saja, tapi penerapannya itu.
Penting dan ini benefitnya terhadap manusia, terhadap kita kan sangat terasa ya.
Apalagi kalau kita ini hasilnya adalah obat-obatan yang bisa sangat membantu.
Kita tidak akan terus menerus ya bergantung kepada impor.
Ya, kita bisa membuatnya sendiri. Ini luar biasa, harus didukung nih program-program seperti ini.
Bagaimana supaya justru menciptakan lapangan kerja?
Karena orang kan takut kalau udah ada AI, ada robot, ada automation, kita mau ngapain? Itu kan yang.
Ditakutin. Apalagi? Berikutnya tentunya bidang yang saya geluti, yaitu artificial intelligence, information technology, big data. IT. ini penting sekali, Tapi bagaimana
Kita ingin membangun.
Yang dikatakan sebagai.
Teknologi disruptif itu.
Bisa dikuasai oleh kita.
Indonesia. Ya, jadi kalau tadi
Ada obat modern asli Indonesia.
Saya mau AI asli Indonesia.
Contohnya itu seperti apa?
Kalau di Jepang kita lihat kan salah satu.
Problem yang mereka miliki itu banyak sekali.
Orang-orang yang memang perlu.
Dibantu dan jadi kayak.
Carriernya itu sekarang pakai.
Robot ya, pakai AI misalnya.
Ngantar obat dan lain.
Sebagainya. Nah, kalau di Indonesia ini kira-kira.
Apa yang dibayangkan dari AI? Sebenarnya
Tidak terlalu sulit kita.
AI. Ini kan banyak sekarang.
Sisi transportasi seperti Gojek.
Grab gitu ya.
Atau mau dari sisi logistik ya.
Travel gitu ya.
Ada yang sifatnya.
Itu kan pasti akan.
Kemarin saya merilis.
Menko Maritim dan Investasi.
ATR dan BPN. Ini kita sepakat tuh.
Mengeluarkan satu data mengenai.
Luas panen padi ya, dan berapa.
Total produksi padi. Ini.
Sudah memanfaatkan internet.
Ke depan akan lebih menggunakan.
Big data untuk memastikan.
Kedaulatan dari segi pangan kan.
Saya ingin AI misalnya dipakai di berbagai.
Sektor. Salah satu yang
Sekarang kita atasi.
Dampak perubahan iklim.
Dan khususnya cuaca ekstrim.
Ada teknologi modifikasi cuaca.
Bisa dikatakan ini. Ini.
Adalah satu use cases.
Untuk AI sebenarnya.
Karena data yang.
Sekarang kita miliki itu kan mungkin.
Semua bisa masuk ke dalam machine learning.
Jadi sekarang sudah dimiliki itu?
Sedang dalam proses pengembangan AI.
Untuk TMC, untuk.
Karena banjir dan hujan lebat.
Ini kan akan terus terus.
Ya, jadi cuaca ekstrim ini berjalan.
Di satu bagian sedang.
Musim hujan, sedangkan bagian.
Yang lain dari Indonesia sudah.
Mulai masuk ke musim kemarau.
Jadi kita yang satu.
Mengatasi dampak banjir, yang lainnya.
Adalah mengantisipasi terjadinya kebakaran.
Hutan dan lahan. Jadi dengan
Data yang kita miliki dan.
Bekerja sama dengan BMKG, dengan.
BNPB, itu kita ingin memiliki.
Iya betul, pengen itu artinya sebentar lagi.
Akan ada sistem smart TMC itu.
Jadi AI, artificial intelligence yang
Digunakan untuk membuat operasi teknologi.
Modifikasi cuaca di berbagai cuaca itu.
Ada lagi flagship yang masih belum disebut?
Tadi sudah ya.
Kendaraan listrik sudah, flagship kita juga.
Kemudian pembangkit listrik tenaga panas bumi.
Ini juga sesuatu yang kita laksanakan. penting ya sebagai Alternatif.
Pembangkit listrik tenaga sampah.
Itu juga penting.
Rumah tahan gempa.
Jadi betul-betul membumi ya, sesuai kebutuhan.
Kemudian penyediaan air siap minum.
Dan kemudian bagaimana kita melaksanakan.
Yang sekarang ini kita akan bangun adalah.
Apalagi sampah-sampah plastik begitu.
Sampah-sampah yang masuk ke laut kan, Des.
Dan itu datangnya dari sungai.
Karenanya sungainya harus dibersihkan dulu.
Bagaimana teknologi untuk membersihkan.
Sampah-sampah di sungai.
Jadi ini luar biasa ya, banyak sekali dan saya rasa ini perlu.
Nanti satu persatu kita bahas.
Karena ternyata yang keluar dari BPPT ini.
Luar biasa inovasinya, teknologinya.
Tapi yang penting lagi nih semuanya itu bisa diterapkan.
Dan bisa mengubah kehidupan kita sehari-hari.
Dan juga bisa memajukan ya.
Dari segi perekonomian dan juga membuat.
Bangsa kita juga jauh lebih maju.
Tapi Hamam mungkin terakhir selama ini.
Apa kira kira kendala terbesar?
Bagi sebuah lembaga seperti BPPT ini.
Dalam melakukan pekerjaannya, tugasnya.
misi visinya dan juga untuk membangunnya
Dan juga dengan adanya undang-undang baru ini.
Lebih memudahkan atau justru membuat lebih
Waduh, ini susah bergerak gitu.
Wah, dengan undang-undang yang baru ini.
Kita harap kita akan menjadi sebuah kekuatan.
Kekuatan untuk melaksanakan riset dan inovasi.
Dari mulai hulu sampai ke hilir daripada riset itu sendiri.
jadi lebih ini ya
Melewati lembah kematian itu, ya Death Valley itu.
Supaya membawa hasil-hasil invensi.
Yang melewati penelitian, pengembangan.
Pengkajian dan penerapan itu.
Sampai kepada pasar.
Sampai kepada kebutuhan.
Karena pada akhirnya ini semua adalah inovasi.
Inovasi yang akan menjadi ciri daripada negara maju.
Jadi saya itu selalu mendudukan bahwa.
Teknologi itu mungkin sebagai mikro.
Tapi dampaknya adalah makroekonomi.
Karena pada akhirnya kita menghitung nih.
Dari sebuah hasil kajian dan penerapan.
Apakah dia memiliki dampak ekonomi?
Yang bisa di scale ya, scalability itu.
Karena dalam World Competitive Index itu disebutkan.
Bahwa ciri negara maju.
Dia adalah bergerak dari efisiensi driven economy.
Dan SDM-nya mau tidak mau juga harus kompetitif ya.
Tadi belum dijawab tantangan terbesar selama ini.
Untuk mencapai mimpi ke sana.
Dengan adanya nanti sebuah koordinasi.
Dan sinergi di antara lembaga-lembaga.
Litbang Jirap ya, baik itu dari LPNK.
Dengan litbang-litbang yang ada di kementerian dan lembaga.
Dengan perguruan tinggi.
Dengan industri-industri strategis nasional gitu.
Ini semua menjadi sebuah kekuatan besar.
Untuk menggerakkan riset dan inovasi itu.
Untuk mencapai tujuan itu.
Tantangannya adalah bagaimana mengkoordinasikan ini.
Mengkoordinasikan dan mensinergikan.
Bagaimana kalau istilahnya Pak
Presiden itu adalah bagaimana membuat sebuah orkestrasi.
Yang indah, yang harmoni, ya kan?
Tanpa harus bisa menyatukan ya.
Yang penting kita ada orkestrasi.
Yang satu main instrumen ini.
Hasilnya itu semua.
Nah, itu jadi tantangan kenapa?
Itu akan jadi tantangan karena ya inilah proses ya. selama ini masih
Selama ini kan masih silo.
Dan kemudian dengan adanya nanti.
Badan Riset dan Inovasi Nasional ini.
Inilah yang akan menjadi dirijen daripada orkestra ini.
Jadi kolaborasinya juga harus diperbaiki ya.
Harus satu visi ya. Betul.
Dan masing-masing jangan.
Wah, ini punya saya atau ini punya saya.
Mungkin ada semacam ego sektoral juga yang harus.
Approach yang kita gunakan dalam.
Mengkerek flagship tadi itu.
Kita bukan hanya sendiri.
Mengerjakan flagship ini.
Tapi semua lembaga yang terkait.
Yang memang berkontribusi misalnya untuk melaksanakan.
Substitusi impor terhadap alat kesehatan.
Itu bekerja sama di situ.
Jadi ada sebuah upaya bersama.
Super team di sini, ya kan.
Bukan Superman. Ya.
Super team supaya bisa mengkerek bendera itu lebih cepat.
Lebih baik, lebih kuat.
Ya, jadi makanya solid, smart, and speed.
Tapi optimis ya ini semua bisa.
Pasti kita selalu dukung ya.
Karena media kan juga selalu berkembang sesuai dengan teknologinya.
Jadi apa pun yang berkaitan dengan teknologi.
Kita juga ingin ya bisa menikmati hasilnya.
Karena dampaknya itu juga bisa nanti sangat sangat positif ya.
Bagi kemajuan Indonesia dan juga kita menjadi negara yang terus menerus ya.
Lebih maju, bukannya mundur tapi lebih maju.
Dan memiliki lembaga seperti BPPT ini menurut saya itu sesuatu yang luar biasa.
Kita harus juga appreciate ya.
Dan ini semakin banyak anak-anak muda yang mungkin ikut menjadi bagian dari BPPT ini.
Tentu juga kualitas inovasinya dan hasilnya nanti akan jauh lebih bagus.
Hamam, terima kasih banyak.
Dan mungkin nanti kita janjinya ya.
Dari flagship flagship ini nih harus kita satu persatu.
Kita kenali lebih dekat lagi supaya.
Saya ajak Desi berkeliling ya.
Untuk melihat semua hasil karya yang selama ini.
Seeing is believing ya.
Terima kasih banyak, Hamam.
Dan ya demikian Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa saksikan tayangan ini juga di cnnindonesia.com.
Dan juga bisa diikuti di.
Kanal CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa di lain waktu.
Dan tentu saja Pak Hamam, kita pasti akan berjumpa kembali.
Dengan hasil hasil karya yang dilahirkan ya di BPPT selama ini.